Masalah buat kamu?
Saya ini sama sahabat-sahabat saya dan juga semua klien-klien saya.
Habis merayakan pesta kesuksesan usaha yang sedang saya jalanin ini.
Harusnya kamu bangga dong.
Lihat Desi, lihat.
Kamu ibunya, kamu jangan lupakan fitrahmu.
Malah ceramah lagi-lagi ngantuk begini.
Ada apa sih, Safa?
Ketak ketok aja nggak tahu.
Apa ibu lagi dandan, ganggu aja.
Mau makan kok minta sama ibu?
Ayah kamu ke mana?
Ya, ada apa sih Desi?
Nih, anak kamu minta makan.
Ngapain aja sih kerjaan kamu, Mas?
Bukannya merhatiin anak.
Nggak tahu apa saya mau pergi gini.
Kamu mau pergi ke mana malam malam begini, Desi?
Asal kamu tahu ya.
Warga sudah resah ngelihat sikap kamu.
Sikap teman-teman kamu.
Mereka ajari wanita di kampung.
Ini membangkang suami.
Dan mau bekerja tanpa seizin suaminya.
Saya ini memang lagi ajarin semua perempuan.
Di kampung kita ini untuk mandiri.
Ya, nggak jadi wanita bodoh.
Yang kerjanya cuma minta duit sama suami.
Udah ah, saya mau ketemu klien.
Ada yang ngajak kerjasama supaya bisnis kita.
Lebih berkembang pesat lagi.
Tapi ini sudah malam, Desi.
Terus kenapa kalau udah malam?
Saya mesti di rumah aja gitu?
Saya ini udah berhasil membuat sukses usahanya Mas Anwar.
Saya kepingin lebih tambah sukses lagi dong.
Saya juga pengen jadi contoh.
Buat warga di sini.
Kalau Desi itu adalah seorang ibu RT.
Wanita yang hebat.
Yang sukses, yang pinter.
Hentikan kamu, Desi.
Kamu lupa daratan sejak kamu ambil alih usaha ini.
Safa membutuhkan kamu.
Dan kamu tidak pernah punya perhatian sama dia.
Saya cari duit.
Kalau saya nggak bantu handle usahanya Mas.
Udah bangkrut.
Kaki tangan udah patah.
Kamu sombong, Desi.
Walau keadaanku sakit begini.
Aku yakin aku masih bisa mengendalikan usaha ini.
Gak usah ceramah terus.
Saya mau pergi, jangan ganggu saya.
Kamu jangan rewel.
Kalau rewel dan manja.
Ibu bisa masukkan kamu ke panti asuhan.
Ibu udah gak sayang lagi sama Safa.

Rafa.
kamu demam nak
Masya Allah, Desi.
Kamu gak pantas seperti ini.
Masalah buat kamu.
Saya ini sama sahabat-sahabat saya dan juga semua klien-klien saya.
Habis merayakan pesta kesuksesan usaha yang sedang saya jalanin ini.
Harusnya kamu bangga dong.
Kamu jangan lupakan fitrahmu.
Malah ceramah lagi-lagi ngantuk begini.
Kepala saya pusing.
Jangan ganggu saya mau istirahat.
Sekali. Bu! Desi!
Anak Bapak menderita bronkitis akut.
Kondisinya saat ini sangat lemah, Pak.
Sembari Bapak melakukan pengobatan yang terbaik.
Sebaiknya Bapak berdoa.
Dan bahagiakan dia.
Jangan sampai dia stres, Pak.
Karena kalau dia stres, kondisinya akan sangat parah.
Ibunya di mana ya?
Dari tadi saya tidak melihat ibunya di kamar ini, Pak.
Ibunya lagi sibuk, dokter.
Baiklah kalau begitu.
Saya permisi dulu, Pak.
Kalau ada apa-apa, hubungi saya saja.
Ya, permisi, terima kasih, dokter.
Ibu kok nggak datang-datang?
Akhirnya ibu datang juga.
Ibu ini sibuk banget.
Tapi kamu gak apa-apa kan?
Baguslah kalau kamu gak apa-apa.
Ibu yakin kamu itu bukan anak yang manja.
Kamu anak yang mandiri.
Jadi kamu ngerti banget.
Kalau kamu punya ibu emang kesibukannya tinggi banget.
Oh ya, ini boneka buat kamu.
Saya telat deh kalau lama-lama di sini.
Ibu berangkat dulu ya.
Depan anakmu yang sakit.
Masih saja sombong.
Kita nggak boleh manjain Safa.
Udah ya, Ibu berangkat.
Uang untuk bayar biaya rumah sakit di sini.
Safa, kamu lihat sendiri kan?
Ayah kamu itu sakit.
Nggak bisa kerja.
Jadi terpaksa ibu yang banting tulang.
Dapat 15 juta.
Sekarang saya malah lebih bersemangat lagi.
Untuk menjadikan ibu-ibu di kampung ini.
Sebagai pekerja kita.
Sistem perusahaan kita ini.
Kita bentuk menjadi seperti MLM.
Masing-masing dari kalian harus punya anak buah.
Untuk memasarkan daging ayam kita.
Dan kita semua akan menjadi kaya.
Dan satu hal lagi.
Kita bisa membelanjakan apa aja dengan uang kita sendiri.
Dan kita makin tidak ketergantungan sama suami.
Gimana kalau sekarang kita rayakan kesuksesan kita?
Wina istri saya minta cerai.
Kalau saya nggak ngizinin dia kerja dengan Desi.
Lebih bingung lagi.
Nita semakin gak peduli sama keluarga.